Ya, kali ini kembali bersama saya Erlangga Wisnuaji, si paling sport 01 dan rekan saya Juprianto Alexander, si paling sport 08. 08 dan 01 duetnya ya. Yoi, kali ini gitu. Om Jupri, Kali ini kita udah kedatangan tamu yang istimewa nih. Betul. Bintang kontingen Indonesia di Asian Games 2022 di Hangzhou kemarin.
Muhammad Sejahtera Dwi Putra.
Apa kabar, Mas Tera?
Dua emas, dua perunggu ya Mas kemarin di Asian Games Hangzhou ya.
Tapi lo sampai sekarang nyadar dong lo jadi bintang lapangan tim Indonesia di Asian Games kemarin.
Medalinya paling banyak loh.
Dua emas, dua perunggu.
Perunggu, iya betul.
Saya nggak tahu dan jarang ngecek apa perolehan medali.
Jadi setelah saya dapat, saya bingung ekspresinya tuh gimana.
Karena nembak ini nggak bisa apa ya, nggak bisa mengekspresikan kalau menang atau kalah gitu.
Kalau nembak menang kalah udah nunduk gini pusing.
Menang apa kalah ya gitu aja.
Loh, tapi pas pengumuman dapat emas, masa nggak ada ekspresi senang gimana? Ekspresi ya.
Saya keluar, Om.
Nemenin pelatih, yaudah nyari sensasi ini aja.
Ya apa ngerokok atau apa gitu doang.
Tapi pertanyaan saya nih, kalau menurut saya nih, koreksi nih kalau saya salah nih Mas Tera ya.
Menembak ini kan sebenarnya pas awal-awal Asian Games kurang diperhitungkan.
Saya waktu itu liputan nih sebelum berangkat ke Hangzhou, Ketua Umum Perbakin, Pak Joni bilangnya bahwa kayaknya nggak ada target emas yang.
Nah, Mas Tera ini sebelum ke Asian Games, berangkat ke Asian Games, itu udah dibilangin belum sih bahwa lo ini loh ya, ada target emas nih.
Lo salah satu andalan kita untuk dapat emas nanti di.
Kalau dari pelatih Om ya, dari pelatih itu nggak ada.
Tapi ada yang pengurus yang kenal sama saya, dia bilang gini ke saya, peluang ada di running target.
Waduh, pusing deh, Om.
Kadang kan nembak ini mainnya pikiran dong.
Pikiran tenang, nembak tenang gitu.
Kalau kita mikirnya menang kalah ya, menang kalah ya. Wah, udah berantakan tuh.
Tapi setelah dengan beban itu gitu kan, akhirnya kan mau nggak mau kan ada beban dalam pikiran juga gitu.
Itu buat saya ujian sih.
Jadi latihan harus lebih keras lagi.
Tapi pas pertandingannya gitu, kan udah dibilangin sama pelatihnya.
Pokoknya emas targetnya ada di.
Bebannya.
Di pundak lo nih, Tera nih.
Nah, pas di lapangan itu gimana tuh ngatasin itunya tuh, Mas Herman?
Wah, itu dia banyak sih caranya.
Jadi salah satunya harus dekat dulu sama yang di atas.
Kedua, minta ridho sama orang tua.
Kalau orang tua nggak ridho kita ke Cina gitu ya.
Wah, susah, berat juga, Mas.
Jadi nyari ketenangan juga di sana juga.
Kalau musik, saya jarang musik yang ini, Om.
Apa yang ada lirik kayak gitu.
Oh, instrumen malah.
Nyari ketenangan aja.
Oh, jadi sebelum tanding tuh dengerin musik Instrumental gitu. Banyak instrumen, iya.
Pagi-pagi di kamar kan, instrumen apa gitu.
Berarti banyakan sendirinya ya?
Dalam hal begitu bertanding mungkin ngobrol sekali sama pelatih.
Tapi di hari itu biasanya lebih banyak sendiri berarti.
Pelatih selalu nempel.
Tapi dia jaga komunikasi juga.
Yang nggak buat saya tersinggung gitu juga.
Oh, itu karena krusial banget itu.
Wah, krusial dia juga ngeri-ngeri sedap juga.
Pengen bahas ini cocok apa enggak ya gitu.
Ngobrolnya juga harus jaga-jaga juga ya.
Tapi setelah tanding dinyatakan menang baru dia lepas ngomongnya.
Nah, ini sekarang nih libur nih.
Pelatnas, nggak latihan atau gimana nih?
Recovery. Libur mah nggak recovery.
Itu nggak ke lapangan tembak.
Ke lapangan tembak ya.
Maksudnya nggak megang senjata lagi nih kan setelah Asian Games istirahat dulu diliburin gitu.
Sebenarnya saya sempat kemarin tuh minggu lalu latihan pistol.
Pengen coba latihan pistol.
Ya tetap aja susah juga sih, Om.
Latihan pistol itu juga.
Kan kalau senapan itu pakai teleskop, Om, ya.
Pistol tuh dia pakai pisir 3 biji gini nih.
Tapi nggak pakai teleskop.
Tapi kalau atlet menembak nih, kita kan awam ya soal menembak ya.
Kalau nggak latihan libur kelamaan gitu, hilang nggak sih touch?
Latihan lagi dari nol, Om.
Ya kan ini libur nih dari Asian Games libur nih. Iya.
Terus ntar balik lagi latihan ya, akhir November latihan lagi ya?
Itu balikinnya gimana?
Touchnya nembak.
Iya, kalau kita langsung nembak, wah gerakannya gini om, larasnya nih.
Kita ngebidi ke gerak kayak gini.
Tapi kalau kita udah terbiasa gitu kan, rutin, ya mungkin geraknya halus, kecil.
Berarti apa yang harus dilakukan begitu sudah mulai lagi nih?
Latihan lagi. Pertama harus dilakukan apa hingga akhirnya bisa fokusnya bisa kembali?
Penguatan otot sama fisik.
Oh iya, penguatan pegel kali ya megang gini.
1 menit, 30 detik istirahat. Angkat lagi 1 menit, 30 lagi istirahat.
Setengah jam diri.
Tapi kita ngomongin menembak kan nih, menembak ini kan olahraga yang segmented banget ya. Apa?
Kalangan tertentu aja, kurang populer gitu kan. Iya, betul. Mahal pula kan. Mahal kan olahraganya?
Ntar salah lagi gue.
Karena di Padangnya mahal gitu kan.
Tapi emang bener mahal kan, olahraga yang cukup mahal kan.
Untuk equipment sendiri itu kalau dari Mas Tera nih, alat-alat senapannya, pelurunya, gearnya gitu kan.
Itu kira-kira habis berapa sih?
Semua nih sampai mesin, senjata saya.
Pokoknya saya mau latihan nih, latihan serius. Bisa sendiri.
Ya kan. Kalau dari pribadi saya nih ya, yang saya udah pernah beli gitu kan.
Dan teleskopnya ada serinya juga.
Itu sekitar
Terus. Jadi rumah nih.
itu baru senjata
Baru senjata.
Jaket banyak jenisnya juga.
Yang paling mahal 25 belum pajak sampai CD-nya.
7 juta. Oh, itu Berarti berapa tuh? 25 tambah 7.
95 tambah 35.
Iya, belum sepatu nembak 6 juta lah.
Itu belum pasti juara, baru alat-alatnya doang ya.
Belum modal peluru kita.
Kalau untuk saya latihan, Mas Tera.
Satu kaleng 500 butir itu 150.000.
Terakhir saya beli ya.
Sehari habis berapa kaleng?
Wih, ya bener lah.
Mahal ya benar.
Jadi rumah tuh KPR.
Itu angin Om ya. Belum api ya.
Oh, beda lagi.
Beda lagi api kan sekali tembak 2500 udah keluar pelurunya.

Nggak dihitungin begitu juga.
Nah ini kalau di Asian Games Hangzhou kemarin.
Nomor spesialisasinya Mas Tera itu adalah 10 meter running target.
Itu apaan tuh, Mas?
Mungkin banyak orang yang belum tahu juga nih.
Secara garis besar, secara umum.
Itu gimana sih?
Nomor yang kayak gimana tuh?
Jadi saya tuh running target.
Nah, Nah,
Standar tuh gimana? Di standar nih, standar.
Itu ada nembak slow dan fast.
Targetnya bergerak gitu ya.
Jadi targetnya tuh 2 meter, Om.
Dari sini sini lah 2 meter ya.
Lebih lah 2 meter dikit lah ya.
Itu dari kiri ke kanan.
Kanan kiri itu kalau yang slow 5 detik.
Oh, dari ujung ke ujung 5 detik.
Itu 30 butir. Setelah itu istirahat.
tiga puluh butir berikutnya
Berikutnya Berikutnya baru dari sana.
Sama juga kiri kanan juga.
Tapi beda yang dibedain kecepatannya aja.
Oh, makin lama makin cepat.
Oh gitu. Itu gengsinya di fastnya, Om.
Nah, kalau yang mix, Yang mix?
Nah, random targetnya.
Kadang keluar slow, kadang keluar fast.
Wah, berarti kita harus siap-siapnya.
Bisa nebak tekniknya itu yang susah, Om.
Oh, berarti lu jago bener ya berarti ya?
Terbukti jago ya.
Jago mah nggak, terlatih aja lah. Asik. Gue demen nih, gue demen.
Nah, itu dua emas.

Tapi yang menarik nih Om Jupri ya.
Awalnya kenal menembak itu.
mas serrani dua ribu empat belas
udah masuk platnas dua ribu tujuh belas
Iya. Enggak, dari 2015.
Pelatnas 2015 bulan Oktober.
Ah, setahun latihan langsung masuk pelatnas.
Bukan pelatnas dari Menpora bukan, pelatnas PB.
Ya tetap aja udah terpilih.
Berarti kan udah terpilih, udah masuk.
Melalui hasil seleksi kan berarti itu kan.
Emang awal kenalnya menembak?
Makanya tadi saya bilang kan menembak kan segmented banget.
Kalau nggak atletnya yang saya tahu nih.
Kalau nggak TNI, Polri, ya keluarga TNI Polri.
Termasuk salah satu itu.
Mas Tera keluarga TNI Polri?
Sih keluarga yang dari tentara polisi itu nggak ada.
Nah, terus kok bisa kecebur menembak dan jago?
Istilahnya kan nilai mulainya dari nol banget kan.
Nggak pernah kenal menembak sebelumnya kan?
Nah, itu gimana caranya ceritanya?
Saya kuliah di UNJ, Om.
Keterima di olahraga dan basic saya ini main bola.
Dari kecil tuh main bola, Om.
Nyambung ya, dari main bola ke menembak ya. Yang
Ekspresinya beda.
Dari kita hore-hore jadi pendiam gitu kan.
Nah, jadi mahasiswa ini wajib punya cabang olahraga yang ditekuni.
Selain mata kuliah ya.
Kayak oh misalnya basket, ya tekunin basket gitu kan.
Kalau saya bola tekunin bola gitu.
Tapi saya
Kalau saya tekunin bola, apa iya saya bisa jadi timnas gitu.
Kan milihnya pasti seniornya duluan.
Yang wakilin nama kampus lah.
minimal sama kampus lah
Saingannya berat lah.
Kalau di bola.
Kalau kita anak-anak baru paling mungutin bola, Om.
Botak-botak lagi kan.
Apa gitu. UNJ anak baru.
Ah, kayaknya kagak dah.
Capek banget kayaknya.
Akhirnya saya pas ada kuliah senam.
di semester satu tuh ada kuliah senam om
Kayak Rikda itu.
Mata kuliah umum lah ya.
Iya, kayak Siripda kan sedap tuh.
Bisa juga loh.
Harus bisa Om, anak olahraga Om. Oh.
Setidaknya kuliah dasarnya.
Bukan kita ditujukan untuk jadi pesenam.
Ada mading di situ lah.
Pencarian bakat untuk PON 2016 Jabar.
Oh ya, PON Jabar ya.
Akhirnya ada senior yang datang.
Hari Sabtu jam sekian datang ya katanya.
Ini lu belum tahu cabornya apa?
Udah terusnya menembak pencarian bakat PON 2016.
Datang lagi Sabtu.
Ternyata yang datang banyak, Om.
Ada 30 orang lebih, Om.
Maba-maba itu semua.
Ya udahlah seleksi akhirnya.
Ada yang seleksi alam yang nggak datang.
Yang jarang dateng.
Ada yang sering dateng.
Tes kerajinan aja itu dulu.
Absen dulu ya.
Kira-kira kuat bertahan berapa lama gitu.
Tapi kan menembak buset deh orang itu kan olahraga yang tadi gue bilang segmen.
Lu kok kepikir, coba ah menembak. Iya.
Iseng aja gitu awalnya.
Sebenarnya gitu, Om.
Bukan menembak doang.
Saya tuh ada dua kuliah juga.
Cabang olahraga yang saya tekuni tadinya tuh.
Atau menembak begitu kan.
Walaupun saya nggak punya basic karate gitu ya.
Cabang olahraga yang ditekuni.
Saya coba masuk karate sekali.
Wah, capek juga ngangkat-ngangkat matras segala macem ya.
Udah males ya. Iya, males Orangnya malesan.
Maksudnya pengen enjoy aja gitu, Om.
Ya udah akhirnya ikut menembak.
Tekuni lah akhirnya. Iya.
Nah, ketemu pelatih saya itu.
Saya seminggu latihan 2 kali.
Disuruhnya 5 kali seminggu.
Akhirnya jadinya 5 kali seminggu.
Tetap saya dua kali seminggu.
Kuliah waktu itu kan. Oh, kuliah sambil.
Dari pagi sampai siang kuliah.
Sore sampai maghrib latihan.
Tapi kan terhitungnya sedikit kalau latihan nembak gitu.
Minimal dari jam 9 pagi sampai jam 5 sore.
Kalau pengen bisa ya.
Tapi kan gini pertanyaan gue, Mas Tera.
Dari bola, olahraga permainan gitu kan.
Menembak kan yang benar-benar lo diem, fokus, konsentrasi, nembak gitu kan.
Nah, itu penyesuaiannya gimana?
Lu emang awalnya emang suka atau agak kesulitan dulu awalnya pas pertama nyoba nih?
Yang saya ingat dulu ya.
Kan tak mau belajar ya.
Nembak justru duduk kok.
Ini nembak megang laras nih ya.
Lu sering nembak, kata si Dursa itu kan.
Lu itu nembak lu bagus.
Ah, nggak tahu gua.
Kayak begini.
Disuruhnya begini kan.
Ya udah begitu.
Saya bilang ya udah.
Akhirnya pelatih saya sering WA.
Latihan jam segini, jam segini.
Hari ini latihan latihan gitu.
Jadi dari awal walaupun belum punya basic apa-apa, dibilangnya udah bagus posisinya.
Tadinya sih, ah ini apaan sih pelatih ini.
Jadi kayak keganggu ya.
kok jadi serius banget gitu kali ya
Saya minta lulus cepet.
Agak berlawanan.
Perlawanan banget om.
Sampai akhirnya keceblos tuh ya menembak sampai sekarang tuh ya.
Mulai seriusnya pas dipilihnya itu, Om.
Masuk dalam tim.
Itu. Untuk.
Itu kejuaraan kejurnas saya nggak ikut.
Itu lucu juga sih Kejurnas.
Kejurnas tuh saya ikut om tanding ya.
Kan sebelum tanding itu ada nembak PT.
Saya ikutlah.
Kan saya pulang pergi Om, Senayan Bekasi.
Lumayan tuh ya.
Setelah itu, nah besok paginya saya begadang, Om.
Masih ini.
Sekarang udah enggak kan?
Sekali pernah. Ya kan?
Nah, akhirnya saya tidur.
Waduh, ini alasan apa nih saya yang buat nih ya untuk nggak datang.
Tandingan lagi ya kan ya.
Untung emas lo Asian Games sekarang.
Nah, ada gitu.
Kalau ditanyain bilang aja.
Saya nggak enak badan.
Jelek amat alasannya. Iya.
Padahal mah bukan, kayaknya bukan kelabang.
Waduh. Dari sekian banyak alasan ya. Kelabang tapi yang gigit. Iya.
Itu aja lah alasannya.
Udah lah saya ketik.
Akhirnya disampaikan lah sama semuanya.
Si Tera nggak tanding katanya.
Wah, pokoknya dimarahin lah.
setelah tanding tuh seminggu saya nggak nongol loh
Ke lapangan. Karena udah nggak enak juga perasaannya. Nggak enak.
Akhirnya saya berani diri lah.
ada yang saya ngerusain
Satu tuh namanya Ijam.
Eh, 2007 dan ini.
Wah, ngomong kasar.
Eh, lu masih berani latihan sini lu.
Waduh, diem aja.
Udah lu gak usah ke sini lagi.
Akhirnya ada yang tenangin lah dia.
Besok-besok jangan begini.
Kecuali latihan boleh lu nggak datang. Bolos ya. Lah ini.
lagi latihan ya
Lu nggak datang alasan begitu.
Berarti itu udah tes mental ya.
Tapi itu saya belum mikirin, Om.
belum mau seriusin gitu ya
Belum mau seriusin gitu ya. Iya.
Berarti titik akhirnya Tera memutuskan bahwa iya ini adalah jalan hidup gue nih.
gue mau seriusin dimana ya
Setelah kejurnas itu. Setelah diomelin.
Merasa gak enak.
Latihan lebih rajin lagi, Om. Oh.
Tadi seminggu 2 kali, 4 kali.
enggak tapi kan kadang kadang ada yang kayak gitu
Abis diomelin makin males ada kan?
berarti lu untung ya dia nih
berarti lu untung ya dia nih
Merasa nggak enak aja. Iya.
Berarti senior lu Ijam itu termasuk yang paling berjasa ya dalam karir menembaknya.
Kalau berjasa sih nggak.
Keringat aja, Om.
Om Ijam nih kalau denger dianggap nggak berjasa.
Teringat terus ya.
Ingat aja.
Keringat terus ya. Oh gitu. Iya.
Tapi ada jasanya karena kadang dia ngasih motivasi juga.
Oh, masih sering masih sering. Sampai sekarang pun juga.
Ngobrol juga ya.

Kan latihan kalau lihat menembak ya pelatihnya tentara.
Semua ada tentara ya namanya menembak ya senjata gitu.
Itu Pak Mas Ruri pelatihnya Mas Tera gimana? Di
Kan kita bayangannya latihan sama tentara kejem nih pasti ya.
Dia disiplin nomor satu sih, Mas, kalau nembak itu.
Yang paling lo inget apa sih yang, aduh ini pelatih gue galak banget.
Saya ini atlet yang susah bangun pagi, jujur aja.
Kalau tanding ya, kayak kemarin di Cina.
Saya orang pertama yang di lapangan.
Bangun pagi jam 3 deh, ya kan, sholat segala macem.
Tapi kalau latihan datang jam 10, yang seharusnya jam 8, 8, jam 10, jam 11.
Diomelin tuh.
Agak ajaib ya.
Iya, agak aneh nih.
Dan pelatih Korea pun dia kenal saya baru sering marah.
Ya, terus ya saya akhirnya saya dipanggil PB, saya bilang ya.
Saya terlambat tuh bukan kali ini aja.
Dari dulu pun saya juga terlambat gitu.
Tapi tujuan saya sampai di lapangan mungkin saya lebih kualitas dari yang lain latihannya.
Oh, diimbanginya dengan porsi latihannya lebih gitu ya.
Oh, agak unik sih kok.
Kalau gue jadi pelatihnya juga gue omelin lu, Mas.
Jujur aja kalau saya punya atlet nanti digituin juga nggak mau.
Masih nggak enak ya.
Pasti tinggal aja, tinggal aja Tera ngapain gitu kan.
Tapi kan saya pengen dalam datang keadaan.
Tenang, Om.
Oh, itu maksudnya udah dalam situasi apa, kondisi batinnya udah siap untuk latihan gitu.
Jadi mencari itunya harus telat dulu ya.
Bukan harus.
Harus tahan dulu.
Kadang bangun pagi nih sholat.
Ah, tidur aja, masang alarm 6.30.
Untung pelatihnya kenal Tera ya, kenal gimana karakternya.
Iya, untung emas loh.
Kalau gagal, wow, lain.
untung nggak ada untung sih
Coba nggak ada untung gitu.
Masih ada untungnya.
Kalau di pengalaman di Hangzhou apalagi yang unik-unik yang mungkin orang nggak tahu gitu kemarin Tera.
Pengalaman yang unik.
Ini kan pengalaman kedua Tera kan?
Kemarin di Palembang.
Apa di luar tembak nih?
Terserah deh, terserah.
Lu mau cerita.
Lah. Saya kan sekamar sama pelatih saya, sama tim lah ya kan.
Saya punya korek dua, Om.
Korek kan diambilin terus tuh.
Namanya kita kan nembak butuh tenang ya.
Ya kita Ngakalinnya ternyata yang panitia situ Ngakalinnya gimana? Ngerokok juga.
Panitia bahasa Inggris gitu.
Oke, bagi korek buat saya.
Oh ya udah lah ngerokok.
Korek saya diambil terus.
gita aja pada
Sama dia.
Sebenarnya ada taktiknya.
Kita nggak ketemu sih di Hangzhou.
apa taktiknya tuh
Jadi masukin di celana nih, diperiksa kan.
Suruh keluarin apa itu?
Ada dua barang.
Jadi gue keluarin yang bukan korek.
Keluarga aman.
Pemain.
Main lama.
Saya kan nggak mikirin itu.
Buat tanding.
Masa lebih pikirin bikin korek kan?
Tapi kan kalau nggak ngerokok.
Tapi jangan ditiru yang rokoknya.
Berhentilah ngerokok.
Untuk saat ini berhenti.
kalau nggak boleh disini nggak boleh ngerokok
Kalau ngerokok diomelin di sini.
Tapi katanya pas kemarin sempat baca-baca sempat ini juga kok katanya nangis juga kan pas.
Pas momen yang kedua tuh kalau nggak salah dapet emas yang kedua.
Yang pertama tuh sebenarnya saya nangis terharu, Mas.
Ada tim saya kan dapat perunggu.
Ada tim saya tuh mungkin ya kalau kayak gini mah nggak, tapi kalau nangis mukanya lucu banget.
Tapi ngeliat dia, anjing mukanya kayak gitu lagi.
Jadi gak nangis, pengen ketawa ngeliat dia.
Begitu Pak Basuki dateng kan.
Pengen terlihat terharu juga.
Dia nangis begitu.
Aduh, lucu banget.
Jadi akhirnya malah nggak jadi keluar gitu ya.
Jadi biasa aja.
Tera, tapi lu pas dapet emas itu lu gimana sih? Kan tadi dibebanin di pundaknya Tera emas.
Tapi lu tuh nyangka gak sih, gue dapet emas, dapet dua lagi emasnya.
lo nyangka gak sih
Kalau yang pertama itu super deg-degan, emas pertama itu.
Karena ya pressure-nya sih, Mas. Eventnya juga kan multi event ini kan besar juga Asian Games.
Yang biasa kita latihan megang pelatuk begini, pas tanding megang pelatuk begini.
Goyang-goyang bener. Tapi alhamdulillah Larasnya ini gerakannya halus.
Mungkin karena goyang-goyang jadi bagus tek gitu.
Enggak juga. Berkat doa, iya. Enggak juga. Kayaknya berkat doa sih.
Kalau mas yang kedua udah lebih santai.
Lebih lepas mainnya. Lebih lepas. Tapi tetap juga getar juga. Tapi nggak nyangka juga saya bisa juara satu. Tapi sesuai latihan lah.
Tapi itu lebih bagus dibandingkan latihan atau?
Turun beberapa poin dong.
Tapi ini kan kalau gue ngeliat ini nih contekan gue nih, Mas Tera nih.
Prestasinya Mas Tera nih di nomor 10 meter running target dan running target mix SEA Games Vietnam.
Emas, Kamboja nggak dipertandingin. Juara Asian Championship 2021 Jakarta itu ya.
Sama di kejuaraan dunia di Prancis urutan 4 dan 5.
Mestinya kan kalau di atas kertas itu ya ini lu nomor 4 dan 5 lo di kejuaraan dunia.
Mestinya Asia kan emang.
Mestinya lu udah diprediksi sebenarnya kan?
Kalau dibilang prediksi sih nggak tahu sih itu siapa yang prediksiin.

Enggak, gue kejar terus nih pertanyaannya.
Lu sebelum tampil di Asian Games, lu kan peringkat 45 kejuaraan dunia.
Masa lu nggak pede, eh ini kejuaraan dunia aja gue nomor 4, Asia mah bisa nih gue. 4, ya.
Sekarang 1, 2, 3-nya siapa nih kejuaraan dunia gue tanya waktu di Prancis?
Ukraine bukan Asia.
Ukraine. Mungkin dia latihan sambil perang kali.
Iya, itu mungkin nggak tahu dah.
Swiss kalau nggak salah. Apa Poland ya? Oh, Eropa juga. Lupa.
Asia juga. Nomor tiganya siapa?
Semua ya.
Asia semua, maksudnya di atas kertas kan nih bisa emas.
Tetap ngakunya nggak nyangka, nggak ditarget.
Yang nargetin itu siapa sih nggak tahu.
Tapi saya dari sendiri punya target juga. Ya target saya juara, tapi saya nggak mikirin.
Saya pikir kan caranya untuk jadi juara itu doang.
Gimana cara latihan yang.
Berarti sebenarnya intinya emasnya Mas Tera di Asian Games ini bukan kejutan kan?
Emang prestasinya udah kelihatan gitu sebenarnya.
Kalau kita ada gitu mau, ya.
Setelah dapat emas ini, nanti kan latihan lagi November.
Berarti akan dikurangi, telatnya akan dikurangi.
Ngerubah kebiasaan jelek.
Kalau telat mungkin ya seminggu sekali telat nggak apa-apa lah.
Telat. Tapi kebiasaan jelek dikurangin lah itu aja. Iyalah.
Karena kan udah.
Ini bebannya udah makin tinggi nih.
Iya loh, ini sekarang dulu mungkin Mas Tera kurang disorot nih. Iya.
Sekarang udah sering tampil, orang udah tahu dua emas, dua perunggu.
Kepleset dikit, wah, bahaya loh. Mencetak rekor emas dari menembak kan?
Iya, udah dihubungin mau diarak keliling.
Itu mah cabang lain ya. Enggak.
Nggak berharap juga sih.
Tapi kan gak kalah keren loh menembak ini sejak Asian Games pertama kali.
Ini Indonesia baru pertama kali dapat emas.
Oleh satu orang lagi.
Lu diarak mestinya lu, Mas.
Dibikinin patung kayaknya.
Cabor sih, lu salah cabor sih lu.
Kalau cabur menembak ada yang individu, bola individu main.
Terus.
siapa yang bertahing ya
Siap bersaing ya.
Gak apa-apa, nggak penting jaraknya, yang penting medali emasnya.
Yang penting kan medali.
Medali ya. Itu udah pencapaian tertinggi lah.
Kali berapa M?
Sebutin Mas Tera sendiri deh.
Perkiraan bonus berapa tuh 12 20?
Belum rumah, rumah kan mau dia sama Pak Bas dibilang mau di Dari
Lah, kan masih dua.
Iya, emas dua.
Gak mau, sini satu buat gue.
Yang penting udah ada tanahnya.
Saya jarang buka, Om, berita.
Ini nih saya kasih tahu.
iya kasih tau aja
kasih tau aja
Katanya Pak Bas, katanya Pak Bas.
Peraih emas itu dapat rumah juga ya.
Tapi harus ada tanahnya.
Udah ada tanahnya dulu.
Terus satu emas berapa?
Perunggunya ya berapa ratus juta lah.
Wih, mantep tuh.
Buat apaan tuh, Mas?
Belum kepikiran ya.
Tapi ada kemungkinan buat beli alat mandiri pasti.
Emang nggak disediain sama Perbakin?
Ya itu kan di lapangan tembak.
Mau bikin di rumah lah gitu ya.
Shooting home sendiri gitu. Ya.
Itu lebih.
Tahu dah itu prosedurnya gimana.
Apa harus punya surat izin atau apa kan.
Nggak tahu juga.
Perkiraannya berapa kalau mau bikin?
Tempat latihan di rumah gitu.
Jarak 10 meter ya kan.
Ya paling 15 meter lah ya kan.
Terus gue tidur di mana?
Rumah juga belum punya kan.
Tapi perkiraan untuk beli alat dan lain-lain.
Kayaknya lumayan juga sih ya.
Pengeluarannya itu ya.
Besar juga alatnya juga mahal om. Potong dikit.
Eh, tapi kalau misalnya latihan menembak gitu, Mas Era.
Kan lu dari Bekasi ke Senayan ya.
Itu ditinggal di lapangan tembak.
Atau lo bawa-bawa sih punya sendiri?
Apa ya senjatanya?
Ada gudang armory sendiri.
Oh, nggak dibawa-bawa.
Kirain dibawa-bawa ke mobil gitu.
Wah, bawa senjata.
Pernah ada nggak pengalaman kayak gitu?
Ada di rumah.
Karena kan pulang dari Cina kemarin.
Alat-alatnya dibawa sendiri.
Masing-masing sendiri.
Udah saya pulang sendiri lah.
Kan nyampe malam.
Jadi udahlah.
Bawa pulang aja dulu.
Kalau ditanyain sama orang.
Ya ini sih pin bawa balik gitu aja sih.
Katanya pernah ada pengalaman apa?
Kalau misalnya di stop polisi gitu ya.
Eh, gue atlet nih, ada gak ngelawan gitu?
Nggak tahu juga kalau yang lain.
Kalau saya sih belum pernah.
Atau
Kalau peluru Kan. gitu.
Ya kan peluru angin doang.
Bukan yang tempel di pinggang gitu.
Senapan bisa juga digituin loh.
Tapi apa yang berubah nih sekarang dengan Kita omongin nih.
Kan sekarang namanya udah makin dikenal.
Dari Tera sendiri apa yang berbeda dibandingkan Tera yang sebelum dapat Asian Games?
Emas Asian Games.
Lebih banyak di rumah sih, Om.
Kok malah lebih banyak di rumah jadinya?
Ya karena kan dikasih libur.
Ya, banyak di rumah berarti kan.
Tapi lo ngerasain nggak ada buat lo dengan status sekarang nih?
Peraih emas gitu.
Wah, gue sekarang udah dilihat orang nih.
Gue harus bisa.
Sekarang kan mempertahankan kan lebih susah daripada merebut.
Kayak seperti tadi gue bilang.
Orang sekarang udah tahu nih Muhammad Sejahtera.
Si peraih dua emas dua perunggu di Asian Games. Itu.
Jadi pressure buat Tera atau malah jadi motivasi tambahan atau gimana?
Kalau dari lingkungan saya di rumah.
Karena makin dikenal di kompleknya.
Ditelepon kan.
Sama Pak Camat dimarahin.
Kok nggak ngelaporin ada warganya yang berprestasi?
Sama Pak Camat.
Kan akhirnya dia nelpon lah sama bapak saya kan.
Itu anak saya betul katanya.
Tapi KTP-nya Jakarta bukan Bekasi.
Oh gitu ya, oh yaudah yaudah ya.
Kagak ditelepon lagi.
Berarti bukan tanggungan.
Daerahnya Bekasi Jabar. Iya.
Tapi lingkungan lo masih tinggal sama orang tua di Bekasi?
Mertua, oh mertua.
Tapi di lingkungan tempat tinggal Tera itu orang pada tahu nih.
Sekarang ini wah itu dia Prayitno tahu gitu.
Apalagi depan rumah saya kan pos.
Banyak bapak-bapak kan di sana.
Ya kadang saya juga suka ngumpul gitu.
Apa dimintain tolong Mas Tera bikin dong sesi latihan seminggu sekali.
Suruh nyumbang malah. Ya.
Serius.
M bisa dapet berapa truk lah tuh bola voli.
Ya pasti nanti rumahnya bakal sering diketok.
mas tera gitu
Tapi sebelumnya udah tahu kan kalau Tera itu atlet kan.
Sea Games, kalau SEA Games masih biasa lah kemarin kan.
Tetangga masih ini, cuman ngucap.
Ini karena eventnya aja Asian Games.
Tersorot aja jadinya lebih wah gitu.
Tapi buat nanti kan akan ada Olimpiade juga Paris Oh iya.
Itu Mas Tera tanding atau enggak?
Katanya kan nomornya spesialisasi Mas Era nggak dipertandingkan.
Nggak ditandingin gitu.
Ada kemungkinan buat bisa gitu bertanding?
Kalau sekarang udah ketok palu udah nggak ada.
Jadi udah dinyatakan yang nomor apa aja yang tandingin, running target nggak ada.
Berarti udah gak ada chance sama sekali ya?
Mungkin persiapan SEA Games Thailand.
Mudah-mudahan Olimpik berikutnya setelah Paris ada. LA ya?
LA, ya, Amerika.
Justru Amerika dulu ada tuh, Com.
Di Athena 2004 itu ada atletnya.
Oh, nomornya Mas Tera itu terakhir di Athena 2004.
Dan masih ada Amerika tanding.
Oh, mereka punya atlet. Ada kemungkinan karena mereka punya atlet yang bisa di sana.
Tergantung juga sih ya.
Mungkin setelah itu atletnya pensiun, Olimpik.
Target dihapus gitu.
Gak kans buat Amerika mungkin.
Tadi kan PON ada nih. PON dipertandingkan nggak?
Aceh, nanti Aceh ada.
Mas Tera turun berarti ya?
Main di DKI saya.
Lah, KTP Jabar.
Oh, KTP DKI, domisilinya Jabar.
Diomelin Pak Camat ya lu.
Ya kan saya DKI Pak Camat. Bela DKI.
Gitu. Nggak salah juga ya. Iya.
Iya, tinggal doang di sini.
Tapi gue keinget ke liputan ke pelatnas menembak tuh ya.
Sebenarnya ini pengalaman kemarin sebelum berangkat ke Asian Games.
Mas Tera kita nggak ketemu ya, tempat latihannya luas kan tuh.
Itu saya Pak Joni bilang targetnya kayak nggak bakal dapet emas gitu.
Pak Joni bilangnya pada saat itu.
Terus saya ngeliat latihannya, pelatihnya kan dari Korea kan.
Nggak bisa ngomong bahasa Indonesia, bicara-bicara mulu gitu.
Ini kok kayak nggak serius sih menembak latihan ini.
Tapi emang begitu ya suasana di pelatnas.
Mungkin itu lagi momen lagi liputan jadi suasananya ya.
Lebih cair kali ya. Dia Santai.
Makanya nggak difokusin dulu.
Oh, ini ada media nih, jadi santai dulu.
ya emang pelatih korea itu emang ngomongnya gitu emang
Atlet, saya nggak tahu atletnya siapa ya.
Jadi dengan bahasa Indonesia terbata-bata gitu.
Ini kenapa pelatihnya ngata-ngatain atletnya males ya?
Tapi emang kalau Korea disiplin nomor satu.
Ya itulah saya dimarahin terus, telat, telat.
Sampai ke Pak Jody tahu.
Tapi begitu Mas Tera kemarin dapat emas, ngomongnya apa pelatih Koreanya?
Tetap selamat ya. Walaupun kesel kali ya, telat mulu.
Dari Pak Joni udah dapet apa? Bonus apa dari Pak Joni?
Pak Joni sampai sekarang, tapi yang saya sih merasa dikasih bonus terus sama dia, Mas.
Karena saya dikasih pelatih yang terbaik ya kan.
Lapangan terbaik juga, mesin terbaik, senjata paling bagus juga.
Peluru paling kualitas yang bagus, yang nggak dipencet penyok.
Ada loh peluru dipencet penyok.
Kan kalau kita nembak kadang kalau pelurunya penyok Ke mana-mana. Hah?
Peluru buatan Cipacing kali itu.
Oh, bisa begitu.
Dikasih kualitas lah kalau sama Pak Joni.
Berarti dukungan dari Perbakin udah oke lah ya.
Nah, itulah bonusnya.
Karena sempat TC juga ya?
Tesnya di Korea.
Kenapa tesnya di Korea itu salah satunya mesin rusak.
Udah kita perbaiki mesin targetnya ya. Bisa jalan tapi nggak ke record hasil tembakannya.
Jadi nggak bisa evaluasi kan.
Jadi udah nembak aja gitu ya?
Iya, hamin sebulan kita harus punya strategi. Jadi ya udahlah, TC diajuin, Pak Joni setuju, berangkat Korea.
Itu semua atlet yang bertanding di Asian Games berangkat semua.
iya berangkat semua
Enggak, running target doang.
Running target doang yang rusak ya.
Berarti kalau pertanyaannya di karir menembaknya Tera nih dari tahun 2015 ya berarti ya?
Sampai sekarang nih orang yang paling berjasa siapa nih, Tera?
Yang membentuk Tera sekarang nih, Tera yang suka telat, walaupun akhirnya.
Itu pelatih saya Mas Suri.
Saya nempel sama dia, dia nempel saya terus.
paling ngerti itu ya luar dalam ya pak mas ruri
Kadang banyak cacian dari mana lah, omongannya nggak bener, Om. Kan.
Kan kalau PB kan banyak, wah gue paling hebat nih, kayak gitulah.
Pak Mas Rudi selalu nge-backup Tera.
Berarti proteksinya siang malam tuh.
buat terra ya
Terus tapi tadi kan Tera asalnya UNJ ya kuliahnya?
Masih kuliah sekarang?
Saya melanjutkan kuliah. Agak lama.
Lama, jawabnya agak lama.
Agak mikir dikit.
Masuk kuliah tahun berapa sih, Ren?
2014. 2014.

sekarang tahun berapa nih dua ribu dua puluh tiga
23. 23. Berarti udah 9 tahun.
Kalau saya berprinsip begini, Om.
Apa, walaupun saya kuliah 9 tahun, mungkin itu saya bisa sampai sekarang kayak gini.
Ada karena ada latihan-latihan.
Karena saya kuliah 9 tahun, saya bisa sampai sana. Dispensasi lah ya.
Dapat dispensasi dari WC.
Dapet lah ya.
Tapi kan kalau dosen UNJ kan bilangnya gitu pasti.
Selamat ya menang, Pak. Bisa nggak nilai segini?
Emang juara lu doang.
Di sini banyak juara-juara gitu.
Udah pernah menang Olimpik segala macem.
Emang jurusan apa sih Tera?
Pelatihan, program studi pelatihan, kepelatihan.
Kalau kepelatihan itu ada kepelatihan cabur tertentu?
Tertentu ya.
Apa Tera ngambil jurusan subnya apa?
Kan kepelatihan jurusannya. Pelatihan, ya, itu kan.
kepelatihan jurusan cabangnya apa
Oh, kepelatihan khusus kepelatihan menembak.
Banyak gitu mahasiswanya.
Berapa tuh banyaknya? Maksudnya.
Maksudnya gimana?
Jumlah Jadi program studi saya itu kepelatihan, Om. Maksudnya jurusan
Belajarnya mungkin mata kuliahnya ya pengantar ilmu kepelatihan.
Tapi kan ada jurusannya menembak.
Nah, itu kuliah pilihan kalau menembak.
Nah, yang maksud saya yang ngambil kuliah pilihan kepelatihan menembak emang banyak.
Ya, nggak banyak, sedikit Om.
Ada berapa orang?
Ya paling 6 atau 5 lah.
Sedikit lah gitu ya. Dikit.
Juga dia ngisi nilainya sendiri.
Karena kan dosen nggak ada yang menembak.
Menembak di UJ itu angkatan saya doang, Om.
Oh gitu, biasanya?
Dari atlet menembak.
Bukan, malah dosen dosen mata kuliah menembak ini dari dosen basket.
Dia hobi nembak aja.
Entah hobi, entah pernah nembak gitu.
Udah lu aja yang ngisi gitu.
Ada 100 aja deh udah.
Jadi target lulus kapan Tera nih kalau ngomongin studi nih?
Target lulus insya Allah tahun depan.
Tahun depan ya.
Kalau nilainya apa semua pada bagus.
Kalau diulang lagi semester ini.
Nambah lagi semester ya.
Tapi kalau ngomongin soal atlet menembak nih sebenarnya ada rentang usianya nggak sih?
Ada youth, junior, senior, ada empat.
Nah kalau kayak Mas Tera nih kan udah dari 2015 tadi.
Perkiraannya apakah yang di atas 30 tahun itu masih bisa bagus menembak?
Karena kan itu terkait juga soal mata dan lain-lain gitu kan.
Kalau nembak tuh semakin umur bertambah, semakin tajam nembaknya.
Oh, berarti ada harapan gue.
Kalau kan baru, Om.
Kalau saya kan dari umur.
Sampai sekarang ya rutin gitu nembaknya.
Semakin umur bertambah semakin ngerti nembaknya.
Kalau dari saya mah udah telat ya, udah hangus deh, udah hangus.
Itu kalaupun misalnya dalam kondisi mata kita minus itu nggak ngaruh.
Kalau buat orang baru ngaruh. Pengaruh nggak sih?
Tapi kalau saya kan dari nggak minus nih.
Ya kita tinggal nyeting kacamatanya aja.
Beli khusus kacamata nembak.
Adjustmentnya dilakukan lah ya kalau.
Jadi kan kita udah ngerti nembak nih.
Cuman paling beli kacamata nembak lah gitu doang.
Emang ada kacamata khusus nembak?
Ada cuma satu lubang ini doang.
Oh, yang kayak satu sebelahnya.
Aja gitu ya? Buat nutup ininya.
Satu buat nih.
Tukang jam.
Kali ya? Ah, tukang jam. Tukang jam kan pakai.
Iya, pakai yang itu yang buat ini.
Iya, buat iya.
Tapi enggak lah, itu kan dia bisa di zoom out, zoom in enggak.
Kayak kacamata gini kacanya.
Tuh. Iya. Kayak bajak laut.
Gue mumpung inget nih.
Apa tuh?
Menembak tuh kan nomornya banyak ya.
Atlet kita ditampil di 21 nomor kalau nggak salah ya.
Kan dari sekian banyak nomor tuh.
Kenapa Mas Tera milihnya 10 meter running target?
Itu pencarian bakat PON 2016.
Cuman langsung di areanya running target.
Mungkin saya tekunin di pistol.
Oh, jadi emang pilihannya pada saat itu itu doang.
Dan lo pada saat itu nggak tahu tuh 10 meter running target kayak gimana.
Oh. Nggak tahu.
Jujur aja.
Gimana cara latihannya?
Ngebidiknya gimana.
Nah, itu dia yang.
Nah, yang awal-awal latihan tuh berarti apa?
Ya maksudnya belum kan.
Diajarinnya apaan kan?
Benar-benar dari nol. running target tuh.
Kalau kamu nenteng senjata.
Laras nggak boleh ke orang ya kan.
Paling ke tembok.
Ke atas atau ke bawah ya kan.
Cara megangnya begini.
Posisi kakinya begini.
Berarti baru spesifik itu pas.
Akhirnya setelah lulus seleksi.
Kemudian oh ini si Tera ini cocoknya di sini gitu.
Running target.
Emang nomor yang dibuka yang lowong 10 meter.
Target itu doang.
Karena lowong aja.
Emang gak ada yang minat tuh gimana sih tuh kok?
itu doang udah ada sekian banyak blower
Kayaknya sih nggak ada yang minat.
Kan banyak penembak rifle pistol tuh kan target dia mau. Target.
Target yang nggak gerak gitu kan.
Dia mikir gini, mungkin ya.
Target dia maju susah gimana target?
Kan kita nggak ngerti menembak ya.
Kalau atlet menembak kan rata-rata TNI, Polri.
Ya TNI lah.
Karena kan mereka sehari-hari emang latihan nembak.
Itu kan lu saingannya sama mereka.
Sementara Mas Tera awal-awal.
Megang senjata aja baru sekali itu kan. Baru iya,
Pada saat dibuka lowongan itu.
Bisa ngalahin TNI Polri yang sehari-hari megang senjata.
Hebat juga lu.
Kalau sebenarnya ya kita sama-sama manusia sih.
Kalau menembak ya ketika kita latihan bareng.
Ya sama semua gitu kemampuannya, Om.
Tapi kan Mas Tera baru sekali.
Kalau di lapangan itu buat olahraga, Om.
Mungkin kalau di kantor buat militer, buat perang.
Latihannya mungkin dari lari, tiba-tiba dia tiarap.
Kalau nembak saya kan nggak ada begitu.
Jadi kita latihan bareng semua dari nol.
Berarti nggak ada satu orang yang misalnya lebih unggul karena emang sudah lebih lama pegang pegang senjata. Iya.
Juga. Belum.
Tapi pas seleksi, seleksinya lawan tentara-tentara, Mas Tera?
Ya hebat lah. Iya.
Kayak yang perempuan kan dapat perunggu tuh.
Salah satunya Koat.
Yang namanya Feni Bachtiar.
Berarti ini udah talenta.
Iya, berarti lu talenta ya. Talenta.
Ya nggak tahu juga.
Om yang bilang.
kok jadi gue yang kena ya
Saya belum bisa mengakui juga.
Ya karena kan mulainya dari pas kuliah.
Harusnya idealnya kalau buat atlet menembak.
Harusnya mulai umur berapa sebenarnya?
Kan dari atlet Asian Games yang paling muda ada kelas 2 SMP.
Iya. Nah, Kalau atlet menembak kelas 2 SMP, kira-kira latihannya dari umur berapa itu?
Gak mungkin deh tiba-tiba kelas 2 SMP lu ikut Asian Games gitu.
Maksudnya kan dari SD.
Nah, sekarang gini pertanyaannya nih.
Kan lu Mas Tera udah menekuni menembak dong, udah prestasi kan.
Idealnya latihan menembak itu sampai bisa berprestasi dunia.
Itu latihannya dari umur berapa sih?
Kalau Mas Tera kan nggak ideal nih.
Iya betul, gak ideal lah. Iya kan?
Kanan.
Buat orang tua jangan ditiru.
Langsung anaknya arahin usia dini gitu ya.
Nah, berarti berapa tuh?
Ada jenis senjata buat anak kecil juga.
Senjata sama, beratnya emang beda doang.
Nah, sekarang nih.
Orang kan menembak sekarang udah mulai populer nih Bang Jupri.
Mungkin ada orang yang mengidolakan.
Wah, kalau dulu pengennya jadi pemain bola gitu.
Atau pemain badminton.
Mungkin sekarang anak-anak sekarang.
Gue pengen jadi Muhammad Sejahtera ah.
Jadi atlet menembak. Menembak ya.
Tapi kan kalau bola kan lu tinggal datang ke lapangan bola banyak.
Kalau menembak emang gimana?
Kalau orang awam.
Nggak punya channel ke TNI Polri.
Pengen latihan menembak emang gimana sih?
ya sipil gitu ya
Bukan dari keluarga tentara ya.
Kalau Mas Tera kan ibaratnya emang udah jalan hidupnya.
Emang begitu gitu.
Ada lowongan di Mading.
Siapa yang mau seleksi atlet menembak.
Itu udah kayaknya udah jalan Tuhan emang.
Udah ke sini loh gitu kan.
Nah, sekarang kalau misalnya orang awam pengen.
Mulai latihan nembak, anaknya pengen, anak Pengen mencoba juga, ya.
Gue nih, ah, lu latihan nembak aja lu. Iya. Gimana?
Lapangan tembak.
Ya diarahinnya ke lapangan tembak Senayan Perbakin itu.
Satu doang tuh ya.
Dan di sana tuh ada sekolah menembak, Om.
Tapi kalau untuk yang berprestasi pasti ada ini kan.
Beasiswa nggak ada.
Oh, semua.
Tetap setelah tanding ya kita kalau nggak pelatnas lagi ya kita modal sendiri buat tanding buat apa.
Oke, berarti itu sekali, ibaratnya kalau kita habis tanding, prestasi kita bagus, itu sekalian nabung untuk nanti turnamen berikut gitu.
Nah, kan kita belum punya.
Kalau misalnya anak-anak kecil yang mau baru mulai latihan kan belum ada senjata, belum punya apa-apa, itu gimana?
Dikasih pinjem dulu atau gimana, Mas?
Di sekolah menembak itu disediain semua, Om.
Dari senjata, mungkin kalau nembak rifle dikasih pinjem jaket, sepatunya segala macem kan.
Nah, yang membedain kalau sekolah nembak, ya kita nggak bisa ngotak-ngatik senjatanya gitu. Hmm.
Nah, kalau kita udah bisa sekolah nembak.
Wah, kamu bagus nih, coba kamu masukin ke DKI. Nah, mungkin dari DKI disediain senjata. Nah, itu baru bisa kita ngotak-ngatik.
Jadi agak masih agak susah ya. Maksudnya untuk dijangkau untuk anak-anak bisa latihan menembak gitu.
Tapi kan dipinjemin dulu kan pertamanya kan.
Tapi sebenarnya saingannya lebih dikit dong dibanding dengan cabor populer gitu kayak bulu tangkis itu kan banyak orang latihan. Bener gak?
Banyak juga nembak gua.
Banyak kok. Jangan salah.
Sekarang banyak, setiap daerah itu sekarang punya atlet om. Menembak.
Dan mereka rata-rata punya tempat semua.
Dan saingannya itu tuh poinnya tipis-tipis semua, Om.
Berarti kita doang selama ini yang kurang.
Nah, makanya sering-sering main lapangan tembak ya. Kita harus populerkan.
Kita di Senayan sekarang.
Berangkat dia udah.
Soalnya saya kagetan, Mas. Oh, gitu. Kalau liputan ke lapangan tembak kagetan.
Buset tuh dar dar dar dar.
Ya kan? Situ enak pakai ginian.
oh kalau yang itu nggak pakai ya
Lah kan kita jalan-jalan di luar-luarnya atletnya sih pakai.
Peredam gitu ya?
Tutup kuping kan.
Apalagi nih Om Jupri, ini udah berapa lama kita?
Hampir sejam nih.
Apa kira-kira mimpinya Mas Tera apa nih?
Pon pernah dapat emas juga, Pon?
Papua 1 emas.
PON udah, SEA Games udah, Asian Games udah, apalagi mimpi.
Olimpik lah ya terakhir.
Tandingin nih Paris gimana tuh?
Ya kita berdoa aja.
Saya kan juga nggak punya suara, Om. Orang yang
Yang punya kepentingan itulah.
Tapi bisa nggak misalnya kayak Mas Tera ini kan udah tampil di apa running target ini.
Itu bisa pindah ke misalnya nomor pistol dan lain. Bisa.
Itu kan saya kemarin seminggu yang lalu lah saya coba pistol.
Tapi kan beda ototnya.
Kalau running target kan tangan dua, pistol tangan satu.
Penyesuaiannya susah juga.
Dan dengan waktu yang nggak banyak agak susah gitu ya.
Oke, tapi harapannya bisa nanti di Los Angeles ya.
Bisa ada kesempatan ya.
Mudah-mudahan Amerika punya atletnya dan punya potensi lah.
Jadi kita bisa bersaing sama dia juga.
Terus kalau misalnya pensiun dari menembak?
karena umur dua puluh enam kan ya mas ya
Mas ya. Masih lama.
Pengen jadi pelatih menembak atau gimana?
Ya, tempat kedua punya didikan atlet sendiri juga.
Tapi itu mungkin puluhan tahun lagi yang akan datang sih.
Kalau sekarang saya mikirnya Apa, kan mimpi boleh.
Untuk prestasi sendiri dulu.
Ngejar prestasi dulu ya.
Eh, tapi kalau misalnya buat olahraga gitu, senapan, pistol gitu butuh izin khusus nggak sih, Mas?
Ada, walaupun angin pun juga ada.
Itu ribet gak?
Lisensi sendiri juga.
Ribet, Om. Nggak tahu dah.
Tapi kan itu udah difasilitasi sama Perbakin kan kalau untuk.
Ya kan kalau.
Dites dulu psikologinya, kesehatannya.
Nah, kalau nggak kuat mental, emosi dikit. Tiba-tiba langsung
Banyak kasus begitu sekarang.
Berarti ya bener ya salah satu.
Psikologinya sih, Om.
Tanggung jawabnya besar ya.
Ya maksudnya salah satu hambatan dalam tanda kutip ya.
Olahraga menembak ini selain mahal juga.
Untuk bisa dapetin peralatannya itu juga persyaratannya nggak mudah ya mas ya.
Apa dikasih pinjam inventaris semua PB.
Tinggal modal latihan, tidur, makan di lapangan aja gitu aja.
Tinggal bawa badan lah ya.
Tapi kalau buat lisensi sampai sekarang sih saya belum punya.
Tapi kayak sekarang kan Mas Tera kan menembak nih kan bukan Mas Tera doang.
Adanya juga kan menembak juga kan? Iya.
Itu kalau ngobrol berdua kemarin mungkin setelah Asian Games gitu.
Apa sih mungkin yang diobrolin setelah itu?
Wah, lu hoki juga lu Bar ya.
Untung lu gua ajak lu. Coba lu.
Tadinya adiknya ini sukanya?
Sukanya nggak tahu sih.
Adik kandung.
Adik kandung.
Nggak tahu dia suka apa.
Akhirnya diajak, ya udah lu nembak aja gitu.
Nembak aja lah Bar, pada lu cuman kuliah sampai rumah juga nggak jelas.
Ikut aja saya.
Ke lapangan tembak, tapi izin dulu sama pelatih. Ah.
Om, adik saya mau nembak, datang aja gitu.
Nah itu kalau ada orang dalam.
Lebih gampang ya. Lebih gampang.
Kalau orang awam kan bingung ya. Iya.
Dan akhirnya rupanya adiknya juga punya.
Saya lihat dulu nih sebulan, 2 bulan.
Ada potensi nggak ya?
Kalau nggak potensi pulang aja.
Dia ini om modelnya kalau latihan tuh.
Kan kalau nembak tuh harus lembut, Om, ya.
Mungkin dia doang.
Kalau dilembutin makin nggak peka.
Jadi harus diomelin dulu. Oh.
Tipe-tipe yang kalau dibaikin ngelunjak ya?
Iya itu betul.
Dibikin melunjak bocahnya gitu.
Orangnya gitu ya.
Tapi pelatihnya Mas Ruli juga?
Oh, berarti pendekatan ke Mas Tera sama adanya Akbar beda ya?
Abang Ade kusut juga nih.
Yang satu suka telat.
Yang satu didiemin ngelunjak.
Tapi prestasi bagus. Prestasi bagus.
Jadi pelatih saya bilang.
Ter, Akbar urusan gua, kata dia.
Oh yaudah om, udah lu nggak usah ngurusin dia.
Kata dia. Oh ya udah lepas, dia mau ngapain kayak udah.
Ngobrol mah biasa aja.
Tapi Mas Tera kan udah berkeluarga nih ya.
Anak satu ya?
Usia berapa sih anaknya? 15.
lima belas oktober kemarin satu tahun
Oh, masih kecil. Iya.
Pengen dijadiin atlet juga nggak tuh, Mas?
Iya, karena saya melihat dari diri saya sendiri kalau berprestasi peluang besar.
Ini, Om, maksudnya.
Menjamin lah ya.
Oh, ini jarang loh, biasanya kan orang kalau ditanya anak lu pengen jadi atlet juga gak?
Yang jawabannya masih ini tegas loh, pengen jadi atlet nggak?
Karena kan saya sebagai pelaku.
Dan udah terlihat gitu.
Kalau yang berprestasi, pemerintah ngasih apresiasinya apa?
Kalau yang berprestasi, kalau nggak berprestasi latihan lagi ya gitu.
Berarti Mas Tera ngerasa perhatian pemerintah udah cukup nih.
Jauh lebih besar.
Kalau istilahnya kita bukan yang nyari kerja, kerjaan nyari kita gitu, Om.
Kalau orang berprestasi.
Emang apa sih yang udah Mas Tera dapat dari menembak ini?
Ya satu ya.
Bonus dari pemerintah berupa uang. Kedua pekerjaan itu doang.
Sekarang PNS ya Mas ya?
PNS di Menpora.
Sekarang udah PNS juga
Udah diangkat, udah PNS ya?
Udah Praja, bukan C lagi ya.
Iya, emang udah ini apa bukan menjanjikan, maksudnya masa depannya tuh ya paling nggak usah kepikiran masa tua gimana gitu. Iya, udah
Diprihatinkan.
Prihatin.
Itu beda banget loh.
Kebalik.
Karena itu. Zaman gua.
Doang guys, kasih nggak?
Sudah di
Tapi yang berprestasi.
Tapi nanti habis bonus keluar juga senyumnya makin lebar Mas Tera.
Kayak gitu doang iyanya.
Emang kayaknya kurang ekspresi.
Ya. Mau dikasih.
Lupa mau nanya apa.
Apalagi Om Jupri nih?
Ya tapi paling ini aja sih.
Itu kan kayak.
Karena kan kemarin kan harus fokus banget gitu.
Karena kan waktu yang kalau saya lihat-lihat yang waktu 2018 tuh katanya.
Waktu itu kan kondisinya belum menikah.
Katanya ada distractionnya.
Katanya gangguan dari kalau.
Kadang kan kalau pacaran kan ada ributnya. Iya.
Itu emang pengaruhnya sebesar itu ya?
Ya masalah personal ke penampilan kalau untuk menembak tuh keganggu banget.
Dulu tuh ya jauh dari agama juga sih ya.
Itu oh iya, oke. Udah hijrah berarti.
Jadi kan biasanya kalau pacaran teleponan sampai malam.
Biasanya kita nelpon sampai malam, tiba-tiba tidur cepet.
Kok tumben tidur cepet?
Wah, kesel ya.
Maksudnya buat pengalaman.
Jadi saya nyari istri yang ngertiin kerjaan saya juga.
Tapi 2018 tuh sama tuh ya orangnya ya.
Kan dari 2018 kan sampai sekarang.
Udah ganti lah.
Yang istri sekarang yang 2018 udah putus. Wis.
Itu karena itu juga akhirnya perak. Iya.
Bukan, Udah ganti lah.
Tapi maksudnya dengan sekarang sudah berkeluarga.
Itu memang lebih stabil gitu. Maksudnya secara mental, secara fokus juga lebih tertata ya.
Apa malah lebih kepikiran?
Soalnya katanya akun sosmed dipegang bini.
Kenapa akun sosmed lu dipegang bini?
Ya kan, hari Senin dapatlah emas. Oh, banyak yang hubungin.
Waduh, pusing besok masih tanding.
Kalau saya balasin satu-satu sampai malam ini.
Saya bilang, ah udahlah kasih istri saya aja.
Tolong kalau ada yang follow terima segala macam, komen balesin ya gitu.
Oh, setelah Asian Games Hangzhou baru dikasih ke istri.
Hari Senin pertanding pertama, yang mas pertama.
Setelah dapat ya.
Mas Petawa kan besok masih ada tanding lagi.
Karena notifnya nggak berhenti-berhenti ya.
Tolong kasih, saya bilang tolong kalau ada yang follow segala macam tolong diterima atau apa ya kan.
Dibalas-balesin lah komen-komen gitu.
Kalau saya mikir itu saya nggak fokus buat besok.
Oh, tapi sampai sekarang akun sosmednya masih dipegang bini?
Masih nyangkut di HP dia.
Masih nyangkut ya, belum diurus lagi. Mau liburan dulu ya.
Belum diganti passwordnya.
Belum diganti, Bang.
Gak apa-apa lah ya.
Nggak ada yang disembunyikan. Apa yang disembunyikan?
Soalnya punya dua akun dia.
Ada dua akun.
Tapi setelah kemarin dapet emas itu 2 emas.
Followers awalnya berapa? Sekarang udah berapa?
Aduh, lupa saya terakhir itu.
Nambah banyak nggak?
Saya follower 1400 sekarang.
Sebelumnya berapa ya? Nggak tahu, saya lupa sebelumnya.
Nggak, 400 kayaknya, 400.
Belum ditawarin jadi iklan sosis.
Aduh, mau nyebut merek.
Tapi banyak lah yang DM DM atau.
Apa untuk kerjasama pasti banyak kan setelah kemarin kan.
Eh, tapi sebenarnya ada ini pertanyaan.
Penutup kali lah ya.
Mas Tera ikut di Palembang.
Kalau venue-nya kan tau lah.
Kalau dibanding ini antara waktu kita jadi tuan rumah.
Sama yang sekarang.
Mau jujur atau mau disamakan atau
Jujur lah ya.
Kalau jujur ya kualitas sekarang sih.
Yang kemarin di Hangzhou.
Kenapa? Bedanya apa tuh, Mas?
Dia jadi satu tempat.
Kalau kita kan Jakarta dan Palembang.
Kalau di Hangzhou satu tempat dan semuanya.
Semua atlet ya di sana semua.
Juri di komplek yang berbeda.
Makan jadi satu semua.
Venue menembaknya juga megah banget kan tuh.
Venue nembaknya juga Bagus. Bagus ya?
Pegunungan-pegunungan gitu ya.
Kan nyatu sama panahan kan?
Kalau Jakarta Palembang.
Panitia LO segala macam agak.
Di sana, di Cina.
Oh, jadi maksudnya secara
Mereka lebih strict gitu ya.
Kalau dari fasilitas gimana, Mas?
Mungkin teknologi sih.
Unit kita tempat tinggal.
Oh, udah lebih baik ya.
Lebih baik banget.
Jadi venue menembak tuh.
Bener kan yang sama dengan.
Itu kan kayak di daerah pegunungan.
Agak jauh tuh.
Daerah kampung lah itu mah. Jam lah
Tapi sejuk cuman.
Bukan sebelah DPR.
Peluru nyasar gitu.
Kalau sekarang kan nyari tempat yang safety ya.
Tapi bener bagus.
Di Asian Games itu.
Saya ke venue menembak itu kan.
Kayak daerahnya adem kan.
Lebih adem kan.
Dan itu luas banget.
Dan kalau ke satu lagi yang panjat tebing tuh.
Kayak venue panjat tebing.
Dia ada tebing benerannya yang dibikin kayak.
Nyatu sama venue-nya gitu. Jadi.
Saya nggak tahu kalau itu.
saya gak main ke venue yang lain
Nggak main ke venue yang lain.
Menembak Atlet Village, menembak Atlet Village gitu aja ya.
Ada lagi yang mau tanya ini?
Harapan deh buat menembak Indonesia dengan.
Setelah Asian Games 2022 berhasil jadi bintang.
Bagi tim Indonesia.
Kira-kira dari Mas Tera apa sih?
Buat cabor menembak di Indonesia harapannya?
Saya berharapnya menembak itu punya bibit baru.
Regenerasi yang baru, khususnya di nomor saya ya.
Karena kan umur saya sedikit.
Jadi saya pengen suatu saat kalau saya nggak ada.
Atau apa kan, amit-amit ya ada yang baru. Meneruskan.
Bisa lebih dari saya.
Bisa lebih malah.
Sekarang masih kurang ya?
Iyalah, orang Mas Tera aja dapetnya nggak sengaja kan.
Bukan disengaja lah.
Sengaja kan?
Oh, kalau yang itunya.
Mas Tera kan dapetnya nemunya Mas Tera kan karena nggak sengaja, bukan.
Bukan emang di-create gitu loh. Karena ikutan daftar ya.
Harapannya gitu ya bibit-bibit barunya.
Dan saya berharap.
Ya itu dia.
Pengurus dan segala macam.
Harus diutamakan juga.
Daripada kepentingan pribadi, itu aja sih.
Bukan khususnya bukan nembak juga sih.
Mungkin dari yang lain juga ada yang gitu.
semuanya lah gitu ya
Kalau perhatian pemerintah ke cabur menembak udah cukup?
Wah, kalau itu saya nggak tahu.
Ya, kalau yang saya rasa sih ini.
Ya banyak juga berperan dari ketua umum.
Ketua umum ambil ini apa?
Maksudnya take action untuk.
Kalau ada kebutuhan yang mendesak. Ya, itu dia.
Jujur aja Ketua Umum saat ini luar biasa.
Pak Joni, saya terima kasih banget lah.

Sekarang ini sama dia.
Pak Joni, terima kasih.
Walaupun saya bandel gitu ya.
Karena sering telat atau apa.
Ya mungkin karena pelatih itu saya bisa sampai sekarang ini lah.
Pagi lah. Jam 10 ya 9.30 datang.
Sulit. Parah.
Di korting setengah jam doang.
Ya mudah-mudahan dengan prestasinya.
Tim menembak Indonesia di Asian Games.
Di Hangzhou ini bisa membuat.
Cabang olahraga menembak.
Semakin maju di Indonesia.
Dapat perhatian lebih lagi dari pemerintah.
Karena di Asian Games kemarin udah membuktikan kan.
Emas, 3 perunggu.
Emas, dua perunggu dari Mas Tera. Ya kan?
Kayaknya emang lempeng.
Jadi bertanding pun begitu aja gitu.
Emang harusnya gimana?
Tetap juga enggak. Biasa aja ya.
Sudah menyediakan waktunya.
Podcastnya CNN Indonesia.
Saya dengan Om Jupri.
Bersama Muhammad Sejahtera.
Peraih dua emas, dua perunggu.
Di Asian Games 2022 di Hangzhou.
Cukup sampai sini.
Untuk edisi podcast Si Paling Sport.
Sampai jumpa lagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.